Inilah aktivitas sehari-hari warga di Dukuh Sawit, Kecamatan Bayat, Klaten, Jawa Tengah.
Dengan membawa jerigen dan ember, warga mengambil air bersih di sumur yang berada di area persawahan.
Sumur ini adalah satu-satunya sumber air bersih untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari warga.
Warga rela antre untuk mendapatkan air bersih, rata-rata setiap hari 6 hingga 8 kali.
Jarak rumah dengan sumur yang mencapai 1 km membuat warga harus menggunakan sepeda untuk mengangkut air bersih.
Krisis air bersih ini sudah terjadi sekitar 6 bulan terakhir.
Kondisi tersebut diperparah oleh tak berfungsinya penampungan air milik warga karena keringnya sumber air.
4 RT wilayah Ngarangan, RT 1, 2, 3 Sawit dan RT 6 Dukuh Sendang.
Berapa KK, Pak, yang terdampak kekeringan itu?
Terdampak kekeringan untuk Dukuh RT sekitar 150-an KK, Sendak.
Sendang RT 06 itu sekitar 60-an.
Sementara itu pihak Desa Ngerangan mendata sekitar 200 keluarga saat ini terkena dampak krisis air bersih.
Bantuan dari Badan Penanggulangan Bencana Daerah juga terhenti.
Karena kendala teknis.
Masyarakat berharap permasalahan kekeringan setiap musim kemarau yang terjadi di kampung mereka segera teratasi.
Dengan demikian, warga tidak lagi mengalami kesulitan untuk mendapat air bersih.
Bagus Adi, Klaten, Jawa Tengah.